Ini loh, udah paling Wow. Ya udah deh, kayaknya yang paling depan aja.
Jangan ada bocor-bocoran lagi di Iya.
Pengen banget jadi Belle. Oke, yang pertama kalau dari
Aku pengen banget jadi Belle.
Oke, yuk. Kan kamu juga jadi Belle.
Aku puyeng sendiri ngeliat mereka berdua.
Kamu tadi, tim kamu berarti.
Pargo ya.
Oke, kalau Mark gerakannya.
Ini apa sih biasanya kayak gini?
Gini. Itu ada caranya, Boy.
Yang udah paling tahu. Ini karena acara musik sama aku aja.
Kalau acara dance sama Atep boleh kali ya.
Di belakang ini adalah
Ya. Sebutin lagu.
Pargoy. Telat. Kamu lagi lebih cepet dong.
Nih, lu sebelah sama gua sama Gea sini.
Oke. Nih, nih, gini ya.
Kalau bel kamu ingat siapa yang gerak duluan.
Paham ya? Tadi aku udah lihat soalnya. Dengan mata. Aku udah gini.
Gila, atap gue udah ngeliat.
Pakai mata batin nih, bukan pakai mata ini doang.
Coba Mark, ini siapa tim Mark?
Eh, aku aja deh nanti.
Aku aja yang jadi Bel.
Eh, kamu mau jadi penggerak?
Karena di game ini.
Kita tuh kalau misalnya nebak.
Nggak cuman nebak namanya.
Kalau nama kan tahu ya, kita harus sambil nyanyiin lagunya.
Eh, jangan dong.
Kan mereka gilirannya mereka.
Coba kalian bertiga nyanyiin lagunya.
Agnes Monica. Agnes Tadi udah hilang soalnya.
Nih, kita memilih representatif.
Oke, 3, 2, 1. Cepat.
Tidak.
Dia tidak mau.
Mau kalah.
Mereka bisa kayak gitu. Sumpah, aku nggak mau kalah lagi.
Aku bisa lebih daripada mereka, sumpah.
Aku bisa lebih daripada Mark, aku bisa. Oke, kita lihat ya kalau misalnya habis ini lo bisa. Iya.
Zipa ya yang Pargo ya.
Berarti gantian nih, Kak, belnya. Apa tuh?
Nggak usah, kamu aja nggak apa-apa.
Kalau Ziva karena dia tadi ngelihat atap kurang gercep katanya.
Gue gerakannya jangan pargoy deh. Apaan?
Cepet gitu kan. Iya. Baik.
Kalau gitu kita langsung aja lihat. Ini dia.
Foto yang kedua.
Gue nggak tahu, gue nggak tahu.
Coba dinyanyikan dulu lagunya.
Ngerti gak?
Kalau tiada.
Artinya. Tuh. Begadang.
Boleh saja. Bila tidak.
Ada perlunya. Iya. Yoi. Oke, jawabannya betul.
Lo nggak, tapi gue bukan nunggu lo jawab, gue.
Nunggu Ziva begini-begini nih.
Aku tuh yang paling berjuang di sini.
Siapa? Kamu tunjuk siapa cowok ada di sini yang paling perjuangin kamu.
Ih, takut banget Atep bangun. Oh iya.
berarti skornya ke satu
Oke, berarti skornya sekarang 1 sama ya. Dan cubit. 1, Mark 1, timnya Alika 1. Oke, kita langsung aja ke lagu.
Ke lagu salah. Ke foto yang ketiga.
Ayo, ayo, ayo. Hey.
Kali Mark dulu. Siapa duluan? Ya.
Libur telah tiba.
coba dinyanyiin lagunya tiga dua satu
Nyanyiin dulu.
Lagunya tiga.
2, 1. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, hore, hore, hore.
Lemparkan tas dan bukumu.
Libur telah tiba.
Libur telah tiba.
Hatiku.
Gembira.
Jawabannya betul.
Di sini yang paling sering bawain lagu orang siapa?
Ya, lihat dong.
Gimana sih? Duluan. Kita tanya aja ke viewers. Jangan sampai aku tunjukin bintitan aku nih. Siapa duluan? Siapa duluan? Lebih bintitan itu lebih fokus, lebih kecil.
Soal penglihatannya. Makan, kita harus fair. Coba. Mark, lo apa-apa jogetan lo. Lo tahu kuncian lo di dia doang. Lo tinggal. Ada lagi nggak soalnya? Ya udah, ayo ayo. Oke. Cepet nyanyi. Joshua.